YouTube Indonesia. YouTube Indonesia berencana akan mengangkat profil Jujun sebagai tokoh inspiratif yang akan dimunculkan dalam event tahunan Google for Indonesia.
Kami ingin memprofiling, mempotret Pak Jujun sebagai salah satu sosok yang berhasil belajar lewat YouTube.
Di tengah segala keterbatasan, mungkin tidak ada kenalan dengan orang yang berhubungan langsung dengan dunia penerbangan.
Tapi Pak Jujun di sini mampu untuk belajar dengan niat yang besar, kemudian kreativitas.
Untuk memanfaatkan segala yang ada di YouTube untuk sebagai sumber belajar.
Helikopter rakitan Jujun menggunakan mesin penggerak genset dengan kapasitas 700 cc.
Jujun mengklaim mesin ini mampu mengangkat bobot hingga 1,7 ton.
Hingga saat ini Jujun sudah menghabiskan dana sekitar 30 juta rupiah untuk merakit helikopter yang akan diuji coba pada 2020 mendatang.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.